Ya, kita beralih ke informasi lainnya. Gaya natural dan simpel dalam berhias dan berhijab kini mulai digandrungi.
Dan untuk mengetahui bagaimana caranya, berikut tutorialnya untuk Anda.
Berias dan berdandan tak selalu dilakukan saat Anda bepergian ke acara-acara formal.
Anda dapat melakukannya pada kegiatan sehari-hari.
Untuk tampil cantik natural pada kegiatan sehari-hari, Anda bisa mencoba make up ala Korean style.
Stepnya pertama kita framing dulu.
Framing itu dimulai dari blush on.
Tadi kita setelah mempergunakan foundation, bedak tabur ya, atau BB cream langsung bedak tabur, kita kemudian mempergunakan framing.
Framing itu dimulai dari blush on kemudian ke eyebrow.
Dari eyebrow mulai ke pewarnaan di area mata.
Dan terakhir adalah step mempergunakan bayangan hidung ya, baru kemudian lipstick.
Jadi simpel banget.
Langkah penting yang perlu dilakukan sebelum aplikasi makeup adalah membersihkan wajah Anda terlebih dahulu dengan mengoleskan susu pembersih.
Kemudian memijatnya perlahan agar sisa kotoran pada wajah dapat terangkat.
Lalu oleskan toner agar tampak lebih segar.
Nah, ini dia hasil daily make upnya.
Saya punya dua tips untuk Anda, yaitu yang pertama buat Anda pengguna loose powder.
Atau bedak tabur, Anda bisa mengaplikasikan bedak tabur dengan cara ditepuk-tepuk ke wajah Anda.
Jangan dioleskan karena akan membuat warnanya pecah dan kelihatan kurang natural.
Selain itu yang kedua tipsnya yaitu cara membuat atau cara membentuk alis.
Yang pertama dengan cara membentuk alis dengan menggunakan pensil alis.
Mau berwarna coklat atau hitam juga boleh.
Lalu mengisi alisnya dengan cara mengarsir menggunakan pensil alis atau bisa juga dengan menggunakan eyebrow compact.
Setelah makeup selesai diaplikasikan.
Kasihkan, Anda juga dapat menggunakan hijab dengan gaya yang simpel.
Pertama, gunakan pasmina dengan sisi sama panjang.
Lingkarkan sisi kanan ke belakang, lalu ikat simpul dengan sisi kiri pada bahu Anda.
Cara kedua, Anda dapat menggunakan pasmina dengan panjang sisi berbeda.
Sisi pendek Anda tarik ke belakang, lalu sematkan jarum pentul.
Sisi panjang Anda tarik ke depan, kemudian lingkarkan di atas sisi pendek tadi.
Kemudian sematkan bros kecil.
Nah, cantik bukan?
Make up dan hijab simple ini dapat dengan mudah Anda praktekkan.
Rizky Rizlia, Bandung.